Om Mas Ari di kantor polisi.
Mas, gimana ini?
Apa Rena suruh nunggu di mobil aja kali ya?
Soalnya kan juga nggak baik kan kalau.
Kalau dia masuk ke dalam.
Buat anak kecil juga gak etis banget, Mas.
Aku juga gak mau ada memori yang buruk.
Tentang oma yang ada di dalam penjara.
Setuju ya. Mendingan Rena nunggu di mobil aja sama saya.
Bukan cuma sama calon istri kakak.
Tapi kakak akan buktikan semuanya.
Mah, aku udah gak sabar mau ketemu Oma.
Ya Allah, apa baik membawa Rena ke kantor polisi?
Tapi Rena semangat sekali mau ketemu mama.

Udah ditransfer 100 juta, gak pakai lama lagi. Semuanya.
Kamu sama Oma. Hati-hati. Terus Din, hati-hati Din. Tolong. Makasih, Pak. Yo. Yuk. Ma, Pa, ini kantor polisi ya?
Mas, gimana ini? Apa Rena suruh nunggu di mobil aja kali ya? Soalnya kan juga nggak baik.
Kan kalau dia masuk ke dalam buat anak kecil juga nggak etis banget, Mas. Aku juga.
Gak mau ada memori yang buruk tentang oma yang ada di dalam penjara.
Ya, boleh. Papa setuju ya. Mendingan Rena nunggu di mobil aja sama saya. Ya. Sayang, nunggu di mobilnya, Nak. Sebentar doang kok. Oma Sarah tuh.
Lagi ada keperluan di sini, ya. Aku kan mau rayain ulang tahun Oma Sarah. Kok nggak boleh ikut masuk?
Sedikit sakit, nggak enak badan. Oma menunggu di dalam mobil dan.
Oma mau ditungguin sama Rena. Rena mau ya temenin Oma dalam mobil ya. Oma sakit.
Sedikit agak pusing. Ya, temenin Oma di mobil ya. Ya.
Ya udah deh, aku temenin Oma.
Ini kadonya nanti Opa kasih sama Oma Sarah ya. Oke, yaudah kalau gitu yuk ke mobil ya. Ya.
Bungkusan apa sih itu? Kamu mau ke mana?
Ada yang mau aku beli.
Apa Nino beli kado buat mama?
Assalamualaikum, Pak Sumarno.
Pak Sumarno. Pak. Permisi.
Pak Randy? Pak Randy cari Sumarno ya?
Ya betul. Mas tahu Sumarno di mana? Ada?
Dari tadi malam kayaknya Sumarno nggak pulang ke mes, Pak.
Pak Sumarno nggak pulang ke mes.
Apa dia takut ya memberikan kesaksian ke polisi?
Terus dia kabur.
Rena nggak ada. Pasti Andin sama Al tidak mau aku ketemu dengan Rena.
Aku sama Mas Al bikin ini buat mama.
Terima kasih, Andin.
Tadi malam. Semalaman bikin ini sama papa.
Kado dari Rena.
Rena kangen kamu.
Aku benar-benar merasa bersalah.